Berapa kali kita bahas soal mama, hubungan kita ya tetap aja nggak enak kan. Jadi udahlah. Ya Rifki ngerti sih. Kalau papa udah jatuh cinta sama perempuan lain, ya Rifki juga bisa apa? Namanya perasaan.
Mama. Masalah Mama nggak usah kita bahas dulu deh. Berapa kali kita bahas soal Mama, hubungan kita ya tetap aja nggak enak kan. Jadi udahlah. Ya Rifki ngerti sih. Kalau Papa udah jatuh cinta sama perempuan lain, ya Rifki juga bisa apa?
Namanya perasaan juga kan nggak bisa diatur-atur.
Timbul sendiri, ya hilang sendiri juga.
Cuma Rifki masih belum siap sih, Pak.
Kalau harus nerima perempuan lain di sini untuk gantiin posisinya mama.
Itu muka kamu kenapa lebam gitu?
Kamu habis berantem?
Enggak, enggak berantem.
Ya, Rifki tadi jatuh.
Tenang aja ntar.
Ntar lagi juga sembuh.
Udah ya, Rifki mau bersih-bersih dulu.
Papa senang sekali, Ki.
Akhirnya kamu bisa ungkapkan perasaan kamu seperti tadi.
Setelah sekian lama.
Walaupun kamu masih kelihatan menutupi diri dari papa.
Tapi setidaknya pelan-pelan kita sudah mulai ngobrol cukup panjang.
Karena biasanya kamu bahkan malas bicara sama papa.
Kalau dengan merelakan perasaan cinta ini, Papa bisa mendapatkan kembali hati dan kepercayaan kamu.
Papa akan melepaskan semuanya.
Sih dari tadi?
Gue ada salah ya? Sampai lo diem kayak
Gini.
tanpa bikin mem blogs nya

siapa yang banyak yang pizzah
biarkanlah kulit pendek
Eh, lo.
apa gue ada salah ya

eh lo tau gak

Swear.
Gue sedih.
Karena mulai besok gue gak bisa kerja bareng lagi sama Michelle.
Atau dia dipecat.
Gue juga gak ngerti, Rel.
Tadi pas sebelum gue nganterin pesanan makanan.
Madam Pretty itu emang udah marah-marah gitu.
Tadi pas gue udah balik lagi ke cafe.
Michelle udah gak ada di kafe.
Anak-anak juga udah bilang kalau Michelle itu udah resign.
Kamu gak mau tahu kabarnya Mike itu?
Gak penting juga, Bu, ngapain dibahas.
Kamu yakin udah move on dari Mike?
Gak usah dibahas, kenapa harus dibahas ibu ah.
Aduh, gue bodoh banget.
Saking senengnya ketemu sama Tante Mila.
Nanya nomor telepon sama alamatnya di mana.
Mau ngejar taksi Tante Mila juga udah gak bisa.
Padahal gue kangen banget.
padahal gue kangen banget sama neng beb
gimana ya kabarnya neng beb sekarang
beb nanti di depan dikit
ntar kena kartu merah kokolat